Oke, hari ini 10 Oktober 2019, setiap tahunnya dunia memperingati Hari Kesehatan Mental atau Hari Kesehatan Jiwa.
Namun di Indonesia penyakit mental belum jadi perhatian besar karena masih ada masyarakat yang menganggap
Menganggap remeh bahkan ya penyakit gangguan jiwa ini.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, tahun 2018 ada 11 juta orang di Indonesia yang menderita depresi.
Dan hanya 9% saja yang menjalani pengobatan medis.
Tanggal 10 Oktober diperingati sebagai Hari Kesehatan Jiwa Sedunia.
Di Indonesia, penyakit mental belum menjadi perhatian yang besar karena masih ada masyarakat yang menganggap remeh penyakit gangguan jiwa ini.
Sehingga banyak korban yang enggan mencari bantuan dan pengobatan.
Di Jawa Barat sendiri terdapat beberapa kasus remaja yang mengalami depresi.
Di Kota Bogor, seorang remaja 18 tahun nekat melakukan percobaan bunuh diri dengan melompat ke jurang Sungai Ciliwung setelah cekcok dengan kekasihnya.
Sementara itu, di Jatinangor, Sumedang, mahasiswi semester 6 tewas gantung diri di kamar kosnya.
Dua kasus tersebut hanyalah sebagian kecil kisah depresi yang dialami remaja di Jawa Barat.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan Republik Indonesia tahun 2018, ada 11 juta orang di Indonesia yang menderita depresi.
Sedangkan di Jawa Barat ada 2,3 juta orang yang
Penderita depresi. Dari jumlah tersebut, hanya 9% penderita depresi yang menjalani pengobatan medis.
Dari banyak penderita depresi, 40% penderita memiliki ide untuk bunuh diri dan 15% dari yang memiliki ide untuk bunuh diri benar-benar melakukan bunuh diri.
Depresi pada anak dan remaja memang karena ini di masa remaja.
Remaja adalah masa perubahan yang paling besar.
Tentu dia di masa ini ingin mencari jati diri, lingkungannya.
Begitu dia butuh lebih banyak dukungan dari masyarakat di sekitarnya.
Masih kurang percaya diri, belum menemukan identitas dirinya.
Sehingga ini yang sering membuat mereka stres.
Depresi bukanlah sesuatu yang dapat hilang begitu saja dan membutuhkan penanganan khusus.
Ada beberapa ciri orang depresi.
Di antaranya kelelahan, mudah kesal, rasa bersalah yang mendalam dan tidak beralasan,
Perasaan tidak berguna, sulit berkonsentrasi, hilangnya minat terhadap hal-hal yang membuat senang,
Perubahan di pola makan dan tidur, dan pemikiran mengenai kematian yang terus-menerus.
Melihat banyaknya orang yang memiliki permasalahan kesehatan jiwa,
Komunitas Mental Sehat sering mengadakan perkumpulan untuk mengurangi beban pikiran dari penderita depresi.
Sebetulnya bersama tim ini kami rata-rata kan mereka denial atau menolak bahwa mereka tidak merasa gangguan.
akhirnya yang kami lakukan adalah kita dalam membujuk mereka kita menyamakan persepsi

kita mencari penyakit yang tidak berguna
Kita menyamakan persepsi.
Biasanya mereka merasa, oke, kenyamanan dirimu apa?
Atau misalnya yang gangguan psikotik.
Biasanya kalau gangguan psikotik ada gejala waham.
Waham itu misalnya dia waham kebesaran.
Dia merasa bahwa dirinya nabi atau Tuhan bisa menyembuhkan.
Akhirnya kami terjun atau apa istilahnya mendalami dunianya mereka.
Misalnya mereka mengaku itu, ya udah kami ikutin.
Akhirnya gimana caranya kami terbawa suasana mereka dan akhirnya mereka pun akhirnya jadi nurut ke kami juga.
Penderita depresi dapat disembuhkan.
Dengan bantuan dan dukungan penuh keluarga dan berkonsultasi dengan ahli kesehatan mental.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Anda milenial, nampaknya Anda, termasuk saya mungkin ya, wajib waspada dengan penyakit gangguan mental.
Sebab menurut studi The Health Foundation per tahun 2018.
Milenial ini dianggap sebagai generasi yang tidak bahagia dan juga kurang sehat yang diakibatkan oleh banyak hal.
Penelitian dari The Health Foundation yang dilakukan di Inggris terhadap 2.000 milenial berusia 22 hingga 26 tahun.
Menyatakan generasi ini mengalami banyak kesulitan, mulai dari tekanan emosional hingga keamanan pekerjaan.
Dibandingkan dengan orang-orang terdahulu bahkan ya, termasuk orang tua mereka.
Nah, penelitian ini mengkaji 4 aset yang menjadi dasar kesehatan di masa depan.
Yakni dukungan emosional, kemampuan dan kualifikasi mengejar karir, dukungan praktis, dan koneksi pribadi.
Hasilnya ada lebih dari 50%.
Dari mereka yang tidak memiliki salah satu dari empat aset tersebut.
Dan mengutip dari The Independent, penelitian itu juga menambahkan milenial yang kesepian.
Bahkan beresiko dua kali lipat mengalami masalah kesehatan mental.
Seperti depresi dan juga kecemasan dibandingkan dengan mereka yang merasa lebih terhubung dengan orang lain.
Saya harus ke Mas Raka terlebih dahulu.
Mas Raka ini co-founder dari Menjadi Manusia.
Mungkin belum banyak orang yang tahu apa sih menjadi manusia ini.
Oke, jadi Menjadi Manusia adalah sebuah social enterprise. Emang.
Ternyata seiring berjalannya waktu saya sadar bahwa.
Oh, sebuah bisnis bisa jadi kendaraan untuk sebuah perubahan sosial gitu.
Social enterprise yang di mana kita memang bergeraknya di bidang alternatif media dan juga social platform.
Kita cuma punya dua tujuan. Yang pertama adalah orang Indonesia lebih open minded.
Yang kedua adalah ketika kita punya masalah, kita nggak ngerasa sendiri.
Oke, jadi Berbagi cerita. Tujuan itu.
Berbagi cerita dan juga perspektif. Sharing di situ.
Lewat media sosial.
Oke, kenapa sebegitu penting cerita ke orang sih?
Karena kadang kan gini, ketika kita ngerasa kita punya masalah, kita hold beban kita sendiri.
Akan tapi ketika kita bisa cerita sama orang, kita releasing the stress.
Pun ketika kita mendengar cerita orang.
Satu hal yang saya sadarin ketika bangun menjadi manusia juga.
Oh, ternyata lewat cerita orang.
Ketika orang lain mendengarkan ceritanya, mereka akan ngerasa.
Oh, ternyata gue nggak sendiri ya.
Oh, ternyata ada orang yang masalahnya sama.
Atau bahkan jauh lebih berat dibanding kita.
Dan ini jadi satu hal yang memang ternyata menariknya.
Ketika satu tahun membangun menjadi manusia, saya sadar.
Oh, ternyata emang orang itu hanya butuh didengar.
Kurang lebih seperti.
Manusia hanya butuh didengar begitu ya.
Saya harus ke Mbak Intan. Kalau manusia harus butuh didengar.
Ada demand untuk itu.
Kenapa masih banyak orang yang
Ketika orang-orang mau cerita.
Dianggapnya ada apa sih?
Caper, cari perhatian.
Atau kalau cerita, justru kalau cerita dianggapnya nanti.
Kok jadi drama gitu?
Nah, gimana Mbak Intan melihat ini?
Ya, jadi kalau dari sisi psikologi.
Sebenarnya apa yang tadi disampaikan Mas Raka bahwa.
Kebutuhan bercerita itu.
Adalah sesuatu yang sifatnya manusiawi ya.
Satu yang tidak dimiliki selain manusia.
Dan kalau dalam teori inhibisi emosional.
Ketika seseorang itu menekan emosinya.
Dia sudah mengalami kekerasan.
Di luar rumah.
Kemudian mungkin bullying di rumah tangga.
Dia tidak berani expose.
Tidak berani mengungkapkan.
Dia tekan, ini sama seperti kita nyimpan sampah, Mbak.
Nah, ketika dia nyimpen sampah.
Dia tidak dikelola dengan baik.
Akhirnya terus menerus menumpuk.
Akhirnya kemudian menjadi sesuatu yang berat gitu ya.
Sesuatu yang berat.
Dan akhirnya berpengaruh ke cara berpikir.

Dia tidak punya second opinion.
Ketika orang tidak berbicara kan dia tidak punya second opinion.
Hanya pendapat sendiri.
Segala sesuatu dikonsumsi sendiri.
Intrusive thought atau pikiran-pikiran mengganggu itu dikonsumsi sendiri.
Dan itu mengidentifikasi dirinya.
Nah, ini jadi persoalan.
Saya tidak mampu, menyalahkan diri sendiri.
Dan akhirnya, dan itu tidak dikonfirmasi oleh orang lain.
Dia dikonfirmasi sendiri, tidak ada second opinion.
Akhirnya terbentuklah.
Ya, saya memang tidak mampu.
Saya memang pantas untuk diperlakukan seperti ini.
Jadilah itu gangguan mental.
Oke, kalau dari temuan Mbak Intan sendiri,
Masyarakat yang merasa tidak punya teman.
Masyarakat yang merasa depresi.
Ini ada di kalangan usia berapa?
Kalau tergantung ya, Mbak.
Kalau dari data bunuh diri.
Itu 15 sampai 29 tahun.
Kalau depresi itu bisa macam-macam gitu ya.
Tergantung sebenarnya kan seperti yang tadi saya sampaikan bahwa.
Kita punya beberapa aksis ya.
Untuk mental illness ini aksis pertama adalah diakibatkan genetik.
Jadi segala sesuatu yang terjadi pada orang yang mengalami gangguan mental ini.
Sebenarnya hampir sama dengan mereka yang gangguan fisik.
Kalau kita paint di kulit itu.
Psikologis kita juga bisa begitu.
Jadi apa namanya, ketika fisiknya memang sudah ada vulnerable.
Dia lemah di situ.
Kemudian aksis berikutnya adalah kepribadian.
Aksis ketiga adalah sosial.
Nah, ketika yang sosial dan kepribadian ini ada gangguan.
Dan sudah ada bakat atau genetik.
Apa namanya, gangguan mental.
Ini akan manifest.
Nah, tapi kalau misalnya yang dua ini tidak terjadi.
Tidak pernah terkena bullying.
Kalaupun terkena bullying, dimengerti oleh orang orang di sekitarnya.
Dia berani expose.
Dan kemudian diterima, dipahami.
Tadi seperti Mbak bilang cerita, caper, drama dan lain sebagainya, ini kan jadi problem kan.
Bukannya kemudian kita cerita, tapi akhirnya kita keep.
Nah, ini yang kemudian jadi persoalan.
Jadi sebenarnya seperti yang disampaikan Mas Raka.
Society ini nih yang harusnya mengerti betul kebutuhan mereka.
Kita semua punya loh potensi.
Iya, punya potensi untuk mental illness.
Walaupun dengan level masing-masing ya.
Tapi yang menjadi perhatian usianya tadi dimulai.

Yang punya potensi besar untuk depresi.
Kalau dari Menjadi Manusia sendiri melihatnya targetnya nih.
Ada di umur berapa teman-teman ini?
Kalau kita emang secara target market pun.
Penikmat banyak di social media kita.
Sisanya 15 ke bawah atau 25 ke atas.
Apa sih yang biasanya mereka sampaikan? Faktornya apa gitu?
Kalau mungkin kalau misalnya dari berbagai tanggapan yang sering kita dapat.
Biasanya iri ngeliat orang lain.
Kok orang lain udah bisa kayak gini.
Ini dia ya. Kaitan sama sosial media.
Dan itu menjadikan satu social pressure gitu.
Ketika orang lain udah bisa reach certain level.
Dan dia belum, dia jadi minder.
Kemudian yang kedua cinta biasanya.
Jadi kayak kok kak, aku patah hati nih, kayak maksudnya.
Udah deket sama orang, ujungnya nggak jadian.
Kemudian lebih ke keluarga.
Ada yang mungkin ada masalah keluarga dan lain-lain.
Kalau dari kita sih.
Nganggapnya ada empat tahap.
Ada empat apa ya masalah utama yang sering banget kita omongin itu.
Life, kehidupan itu gimana misalnya dia bersosialisasi dengan orang.
Yang kedua adalah love, cinta, yang terakhir adalah karir.
Yang justru jadi satu hal yang menarik.
Di mana ketika ngeliat orang lain lebih sukses tuh jadi kayak.
Ya kok gue belum sih, lebih kayak gitu sih.
Tidak puas dengan diri sendiri gitu ya.
Tapi kalau kita ngomongin soal sosial media nih, Mbak Intan.
Kayaknya memang anak anak di usia milenial, generasi Z ini ya.
Menganggap bahwa media sosial menjadi patokan.
Yang kemudian bikin mereka sendiri drop.
Bikin mereka down kalau tidak sesuai dengan apa yang terjadi di sosial media.
Ini konsumsinya adalah konsumennya adalah milenial.
Mbak Intan ngeliat ini gimana?
Apakah perlu di apa namanya, perlu di apa ya, perbaiki mindset ini gitu?
Iya, sebenarnya kan sosial media, kemudian internet, digital.
Era dan lain sebagainya ini kan nggak bisa dihindari ya.
Nggak bisa dihindari. Kita nggak perlu merasa insecure dengan itu sebenarnya.
Cuma yang harus kita campaign adalah bagaimana kita mengelola itu menjadi sumber daya.
Seperti yang dilakukan oleh Mas Raka juga menjadi sumber daya untuk memperkuat kita.
Bukan untuk memperlemah. Itu satu.
Kemudian yang kedua, harus ada campaign juga bahwa yang ada di sosial media itu realitas semu gitu kan.
Yang nyata adalah yang keseharian ini.
Nah, ini yang kadang-kadang apa namanya, milenial ini nggak bisa misahin.
Ini nggak bisa misahin.
Yang di sosial media itu adalah sesuatu yang dibuat-buat.
Kalau dalam psikologi namanya parasosial ya.
Nah, ketika kemudian kita terhubung dengan mereka-mereka yang hanya kita lihat dalam skenario-skenario tertentu.
Yang sebenarnya itu tidak utuh.
Dan kemudian kita menganggap itu realitas yang sebenarnya.
Nah, ini persoalannya, itu harus di-campaign.
Satu, gunakan sosial media sebagai.
Yang kedua adalah kita harus menyadari, kita campaign bahwa itu bukan realitas yang sebenarnya.
Realitas sebenarnya ya kita bertemu one on one gini.
Karena kalau enggak nanti macam-macam Mbak, ada FOMO. Di kehidupan nyata ya.
Out. Baru bangun tidur Jenis depresinya akan
Iya, baru bangun tidur aja yang dipegang Handphone. Lebih luas lagi. Handphone.
Mungkin sedikit nambahin.
Ketika orang ngelihat social media gitu.
Jadi punya satu acuan gitu. Jadi punya.
Seakan-akan berlomba-lomba untuk mencapai sesuatu.
Padahal kan hidup bukan perlombaan gitu.
Kita tuh nggak.
Maksudnya semua orang punya kecepatannya masing-masing lah.
Di mana mungkin ada yang gagal kuliah, kemudian at some point di hidupnya dia jadi super sukses itu kan.
Bukan tolak ukur gitu.
Dan jadi kalau saya ngelihat di sini ketika menjadikan orang lain sebagai tolak ukur justru orang banyak yang minder.
Dan itu jadi yang kayak terkungkung oleh ngelihat orang lain ini nih.
Nah, satu hal lain adalah millennials itu tentu menjadikan dirinya apa ya?
Berpikir berlebihan bahwa ya ini tuh salah banget gitu.
Padahal kan bumi berputar dan porosnya bukan elu gitu. Iya.
Jadi kayak itu jadi satu hal yang kita lihat bahwa.
Oh ya, masalah masalah akan tetap ada.
Cuman pilihannya adalah mau menjadikan masalah ini berlarut-larut atau memang ya udah.
Nggak usah terlalu dipikirin dan dihadapin aja.
Menarik, ini harus berarti media sosial harus menjadi rujukan mencari jalan keluar yang tidak kemudian berpatok dengan media sosial itu.
Karena kehidupan sebetulnya ada di dunia nyata, bukan di media sosial gitu ya.
Dan kita juga nanti akan cerita soal.
History dari Mas Raka yang juga kabarnya pernah juga mengalami mental illness ini ya.
Baik, CNN Indonesia Connected akan kembali untuk Anda sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Anda masih di CNN Indonesia Connected, kita masih membahas soal Hari Kesehatan Mental.
Ada Setiawati Intan Safitri, psikolog sosial dan konselor terapi naratif, dan juga ada Raka Gani Satria, co-founder dari Menjadi Manusia.
Tadi kalau kita ngobrolnya seru banget ya kalau milenial dan juga media sosial.
Tapi kalau membahas soal faktor faktor yang apa namanya, yang buat anak muda ini drop tidak hanya media sosial sebetulnya.
Ada lagi keuangan, mereka mikirin di masa depan mereka akan settle nggak ya?
Harga biaya rumah makin mahal.
Terus apalagi percintaan yang mungkin sekarang banyak yang individual anaknya.
Jadi kayak tidak mengenal satu sama lain, pada akhirnya mereka senang aja sendiri gitu.
Nah, kalau dari problem Mas Raka yang Mas Raka pernah alami, itu faktornya karena apa?
Mungkin kalau saya lebih ke apa ya? Saya ngerasa ya balik lagi tadi nggak puas sama diri saya gitu.
Kayak lebih ngerasa nggak puas, apalagi sih yang bisa saya achieve.
Jadi ya dulu saya orang yang menjadikan.
Orang lain sebagai tolak ukur keberhasilan seseorang gitu.
Dan ternyata setelah saya realize, oh ini nggak bisa terus-terusan.
Ya kalau saya ngelihatnya terus.
Orang lain sukses.
Iya, kakak saya benar-benar, kakak saya mahasiswa berprestasi.
Terus kok sayanya malah nggak baik nih.
Kemudian saya sadar satu hal, kayaknya emang kalau misalnya orang tuh ditakdirkan di dunia dengan maknanya masing-masing.
Mungkin kakak saya dengan maknanya seperti itu pun saya juga begitu.
Jadi di situ part yang akhirnya berdamai, udah nggak boleh nih comparing diri saya sama kakak saya lagi.
Akan itu ternyata, oh ya udah, mungkin ini jalan saya di menjadi manusia.
Oke, kalau tadi faktornya Mas Raka katanya dengan diri sendiri, perdebatan dengan diri sendiri.
Kita lihat faktornya netizen. Apa sih yang menjadi masalah atau faktor apa yang mendukung ini depresi?
Di warganet kita lihat, kita buka. Ini dia.
Ada polling yang dikeluarkan oleh CNN Indonesia Connected.
Permasalahan apa yang terkadang membuat Anda merasa tertekan?
Soalnya galau-galau banyak ya di media sosial.
Ya, jadi sebenarnya kalau saya lihat milenial ini kan komunikasi paling intens dengan sosial media ya.
Mungkin hampir-hampir mirip dengan ceritanya.
Mas Raka yang comparing dengan kakaknya.
Nah, kalau persoalan di sosial media mereka comparing dengan.
Yang mereka lihat di sosial media, paparan.
Dia udah punya mobil sendiri.
Ya kan, jadi menjadi kemudian kecemasannya menjadi meningkat kan saya pikir, dan menurut saya ini harus kembali lagi bahwa kita punya kecepatan sendiri-sendiri tadi yang seperti Mas Raka sampaikan bahwa comparingnya itu dengan diri kita sendirilah.
Saat ini kita sudah bisa mencapai A, mencapai B, nggak usah lirik kanan kiri gitu.
Itu agak susah sih sebenarnya ya.
Dia udah dapet ini, eh dia udah nikah gitu gitu. Iya. Itu.
Itu wajar gitu ya. Tapi kemudian jangan sampai itu mempengaruhi tadi mental kita, kemudian capaian-capaian yang seharusnya kita bisa capai dengan lebih baik.
Kalau kita tidak terdistraksi dengan.
Nah, kemudian gimana milenial ini yang masih muda notabene, mereka sadar kalau mereka itu punya depresi yang mungkin mereka kalau apa ya di judge oleh teman-temannya enggak, biasa aja kok, tapi mereka sering mengeluarkan hal-hal yang kecemasan, kemudian tidak percaya dengan dirinya. Gimana mereka sadar dengan itu?
Sebenarnya untuk sampai dikatakan tingkat depresi itu expert ya yang harus mengatakan.
Diagnosis bahwa Anda terkena depresi gitu ya. Biasanya yang terjadi yang mungkin dikatakan punya masalah itu lebih ke anxious gitu ya, cemas, khawatir masa depan.
Kalau depresi itu dia lihat ke belakang, apa yang sudah pernah terjadi di masa lalunya dia bawa sekarang, dan kemudian kalau dia cemas ditambah lagi kecemasan di masa depan. Nah, udah lengkap lah, ini yang kemudian disebut depresi.
Biasanya kalau tadi disebutkan yang dipermasalahkan keuangan, ya berarti ada kecemasan di masa depan. Kalau tadi Mbak Puspa sampaikan gimana cara sadarnya adalah sebenarnya yang paling bisa kita lakukan adalah kita hidup here and now. Jadi tidak perlu apa namanya hidup di masa lalu dan juga jangan mencemaskan masa depan.
Jalani saja apa yang sudah ada sekarang dengan passion yang
Baik, kemudian dengan ketekunan, sampai akhirnya kita bisa mencapai apa yang kita inginkan. Nah, ini memang nggak mudah. Ini memang nggak mudah.
Nggak mudah memang, dan itu pasti up and down. Seperti contohnya Mas Raka kan naik turun kan. Tapi apa namanya, bersyukurnya adalah masih bisa menyadari, refleksi. Gue mau ngapain sih hidup ini gitu ya.
Nah, kadang-kadang dia perlu turning point.
Mau nggak kita ngadepin turning point itu?
Nah, kalau Mas Raka waktu itu terdiagnosa apa?
Nah, itu per tahun berapa?
Saya didiagnose itu 2016. Jadi emang saya waktu itu ikut lomba, terus gagal tapi di psikologi. Sedangkan di psikologi itu pertanyaannya cuman kesibukan kamu sekarang apa?
Pertanyaan yang dianggap mudah.
Itu mudah banget dong. Terus kok seseorang ketika dia tanya kesibukannya apa, kok bisa gagal? Akhirnya saya ngomong ke keluarga, boleh nggak kalau misalnya saya cek ke psikiater ataupun ke psikolog?
Oh, ada kesadaran itu.
Ada kesadaran gitu ya. Itu.
Itu pun akhirnya jadi poin, oh harus periksa nih. There must be something wrong dong kalau misalnya emang ditanya kesibukan apa masa gagal.
Akhirnya didiagnose ADHD, kemudian ngerasa bahwa kok kayaknya obat dari dokter dan psikiaternya tuh nggak cocok gitu.
Berapa lama periode perawatan itu?
Bulan emang saya rawat jalan, tapi saya ngerasa kok abis efek obatnya abis, saya jadi jauh lebih meletup-letup.
Jadi emang efek obat hanya nge-hold cara berpikir saya yang meletup-letup, setelah efek obatnya habis ini jadi jauh lebih parah gitu.
Along the way saya kenal waktu itu narkoba ilegal namanya tembakau gorila, di mana saya emang suka mikir, saya ketemu illegal drugs yang bikin saya mikir, saya kayak dikasih makan gitu.
Sampai akhirnya satu momen saya hampir overdosis, ditemukan oleh keluarga jatuh, dan dirawat di rumah sakit jiwa selama 2 minggu.
And it was the turning point lah. Intinya ada satu pagi yang saya kebangun dengan kondisi tangan dan kaki terikat.
Saya teriak, "Suster, suster."
Kemudian nggak ada selama hampir 2 jam nggak ada yang ngebukain itu.
Akhirnya saya nanya lagi ke diri saya, dengan segala nikmat yang Tuhan kasih, kok lu nggak bersyukur banget?
Lo bisa makan enak, lo bisa tidur pakai AC, lo nggak bersyukur gitu, lo mau ngapain lagi sama hidup lo?
Akhirnya saya keluar rumah sakit. Waktu itu saya masih bisnis juga, saya bisnis foto studio. Tapi saya ngerasa kok hidup saya kayaknya nggak bahagia ya.
Kayaknya kalau tujuan hidup saya cuma uang, uang, dan uang, mungkin kebahagiaannya nggak akan segitunya.
Jadi ada faktor keuangan juga ya?
ada faktor keuangan
Tapi justru saya ngerasa.
Tapi saya justru ngerasa keuangan ini oke dalam kurun waktu 1 tahun akan BEP, 5 tahun akan profit, tapi kok bahagianya nggak ada.
Ya, terus along the way saya kenal konsep bisnis namanya social enterprise. Oh, ternyata lewat sebuah bisnis kita bisa kasih dampak loh untuk masyarakat.
Saya pun bikin janji sama diri saya, bisnis apa pun yang saya buat selanjutnya harus ada dampaknya untuk masyarakat, sekecil apa pun itu.
Itulah latar belakangnya menjadi manusia ya. Itulah latar belakangnya menjadi manusia.
Oke, tapi tadi kita dengar pengakuan dari Mas Raka bahwa dia sempat mengonsumsi obat-obatan terlarang dan sebagainya. Mbak Intan melihat ini apa namanya? Depresi bisa seberbahaya apa sih untuk anak muda?
Ya sebenarnya kan yang di apa namanya Mas Raka ini adalah orang dengan ADHD, gangguan konsentrasi, ya gangguan konsentrasi. Dia mudah terdistraksi, benar nggak, Mas?
Ya kan? Nah,
Mungkin saya agak koreksi dikit ya.
Obat-obat farmakologi yang disampaikan atau diberikan oleh dokter itu sebenarnya memang fungsinya untuk mengelola gitu ya.
Mengelola. Mungkin yang Mas Raka rasain adalah jadi lebih numb gitu ya, agak susah mikir, padahal senang mikir kan.
Akhirnya ketemu obat yang apa namanya menstimulus pikirannya ini, jadi akhirnya kecanduan kan.
Syukurnya.
Keluarganya support, dibawa ke rumah sakit jiwa. Oke. Kalau dibiarkan saja dan kemudian malah justru dibully atau apa ya, tidak didukung, ya alhamdulillah apa namanya, dibawa ke rumah sakit jiwa.
Dan kemudian ada saat di mana obat ini bekerja dan kemudian membantu Mas Raka untuk refleksi diri.
Gue mau apa sih gitu ya. Artinya jika tidak disupport dengan keluarga, bukan tidak mungkin kehilangan nyawa. Nah, itu penting.
Karena itu kombinasi yang udah sempurna tuh untuk sampai ke pikiran bunuh diri kalau mengkonsumsi apa namanya narkoba yang memang itu dilarang dan dalam kondisi yang memang dia vulnerable dalam masalah ADHD-nya ini.
Karena untuk sampai ke bunuh diri biasanya depresi dan penggunaan obat-obat daftar G.
Oke, artinya saya harus.
Gitu ya? Iya, ya.
Yang nolong kan sebenarnya social supportnya kan.
Ya, dibawa ke rumah sakit jiwa. Kalau enggak dan tidak ada kesadaran keluarga, misalnya keluarganya malu.
Nah, itu dia.
Udahlah disimpan-simpan aja.
Saya salut sekali dengan keluarga dari Mas Raka juga mau mensupport anggota keluarganya yang memang sangat terjatuh pada saat itu.
Tapi waktu keluarga membantu itu berapa lama? Maksudnya orang juga punya sabar kan.
Maksudnya seberapa lama mereka harus sabar menangani atau membantu Mas Raka?
Sebenarnya sabarnya akhirnya ketika menjadi manusia meledak.
ketika menjadi manusia meledak
Selama itu kan emang maksudnya saya juga masih vulnerable, masih yang kayak mencari tujuan hidup sebenarnya apa.
Ketika awal bikin Menjadi Manusia dan ini meledak, saya cuma bilang sama keluarga saya, percaya aja sama apa yang saya bikin.
Saya nggak akan balik lagi.
Itu yang susah ya.
Ya kan? Oh, kamu ngapain aja sih gitu ya.
Kan? Itu jadi duit nggak gitu ya?
Nanti gitu. Nah, itu. Udah disekolahin macam-macam, segala macam. Iya. Itu masih jadi momok anak-anak zaman sekarang juga ya? Iya, pasti.
Karena gimana ya, antara generasi Z dengan generasi sebelumnya kan pasti ada lag ya. Ada.
Ada gap ya di antara mereka.
Nah ini kadang-kadang komunikasinya nggak bisa lancar nih.
Ngapain aja sih lu begini-begini, padahal jualan online.
Padahal ada manfaatnya gitu.
Oke, karena waktu kita nggak banyak, padahal seru banget ngomongin milenial dianggap generasi tidak bahagia ini.
Saya harus tanya terakhir kepada Mas Raka untuk teman-teman dari Menjadi Manusia atau para konsumen.
Dari target market dari Menjadi Manusia, apa yang mau disampaikan untuk mereka?
Kan intinya berbagi cerita.
Nah, kalau ada orang yang tidak mau membagikan ceritanya, boleh silakan disampaikan.
Sebenarnya mungkin yang pengen saya sampaikan lebih ke spesifik kita ngomongin tentang kesehatan mental gitu.
Ada dua layer yang lucu sebenarnya. Pertama adalah stigma kesehatan mental masih kurang sekali.
Akan tapi ada layer kedua yang sebenarnya juga lucu gitu.
Di mana orang yang sudah cukup aware justru menganggap ketika depresi, ketika bipolar, ketika OCD.
Itu jadi sebuah tren dan juga sebuah fashion.
Menjadi Manusia bikin sebuah film dokumenter judulnya Kamu Juga Manusia.
Untuk kasih tahu bahwa it's okay untuk punya masalah, it's okay untuk pergi ke psikolog, it's okay untuk pergi ke psikiater.
Dan jangan self diagnose.
Kita akan launch insya Allah di malam ini.
Jadi memang tujuan kita cuma pengen bilang bahwa kita tuh sebagai manusia pasti punya masalah.
Kita punya problem kita masing-masing, tapi di akhir logo kita ada koma.
Kita selalu bilang menjadi manusia itu berproses.
Kita gagal, kita punya masalah, kita jatuh ya bangkit, bikin koma.
Kita gagal, jatuh ya bangkit, bikin koma sampai mati dan menyentuh titik akhir.
Selama nafas masih ada, belum ada titik ya di situ.
Nah, kalau dari Mbak Intan sendiri, apa pesan yang bisa disampaikan untuk teman-teman generasi milenial?
Yang mungkin saat ini punya perasaan tertekan atas segala yang terjadi saat ini.
Ya, jadi dengan segala situasi dan tantangan yang dihadapi milenial.
Pertama, kita harus yakin pada diri sendiri bahwa apa pun yang kita lakukan.
Asalkan itu dalam koridor kebaikan, itu pertama.
Kemudian yang kedua, perjuangkan dirimu gitu.
Tidak dengan cara membandingkan dengan orang lain.
Berpaculah dengan dirimu sendiri.
Kemudian jadikan dirimu individu yang unik gitu.
Karena dengan keunikan itu kita akan memenangkan.
peradaban ini.
Terima kasih banyak Mbak Savitri atau Setiawati Intan Savitri.
Psikolog sosial dan konselor terapi naratif.
Dan juga ada Raka Gani Satria, co-founder Menjadi Manusia.
Ditunggu film dokumenternya supaya bisa menginspirasi teman-teman di luar sana.
Generasi milenial yang mungkin haus akan inspirasi ya.
Terima kasih banyak. Terima kasih.
Terima kasih banyak, sukses selalu Mbak Intan.
Oke, nanti kita ke informasi lainnya di CNN Indonesia Connected.
Ada rumah sakit di Sanaa, ibu kota Yaman, terancam berhenti memberikan layanan kesehatan.
Akibat kekurangan.
Pembangkit listrik. Informasi selengkapnya sesaat lagi.
akibat kekurangan pembangkit listrik
informasi selengkapnya sesaat lagi